Pembentukan holding BUMN Industri Pertambangan selangkah lagi memasuki tahap final.
Setelah terbit peraturan pemerintah dilanjut proses administrasi akta inbreng.
Persetujuan holding BUMN industri pertambangan akan dibawa ke rapat umum pemegang saham luar biasa.
Pada 29 November 2017.
Kementerian BUMN segera menuntaskan pembentukan holding BUMN Industri Pertambangan.
PT Indonesia Asahan Inalum ditunjuk sebagai induk perusahaan atau holding.
Sedangkan PT Aneka Tambang atau Antam, PT Bukit Asam, dan PT Timah akan menjadi anak perusahaan.
Yang ketiganya merupakan perusahaan terbuka.
Saat ini pemerintah memegang saham mayoritas di tiga calon anak perusahaan holding tambang ini.
Tapi catatan 87 triliun saat ini di BUMN itu tidak bisa di leverage apa-apa.
Antam sendiri, Bukit Asam sendiri, Timah sendiri.
Tapi nanti waktu dia jadi resmi legally consolidated.
Itu dia 87 itu bisa menjadi leverage.
Menjadi misalnya kita butuh pendanaannya 3 kali lipat atau penjaminannya 3 kali lipat, bisa langsung.
Kira-kira itu aja sih anunya, perbedaan hari ini.
Ini akan diulangin berkali-kali ini.
Saya kira teman-teman wartawan udah tahu semua dan kita akan ngulangin.
Kita ini gemah ripah loh jinawi, punya sumber daya alam terbesar.
Tapi yang dikuasai oleh BUMN itu sangat kecil.